Ya, Partai Amanat Nasional atau PAN dikabarkan telah membuka opsi keluar dari koalisi Prabowo Sandi.
Hal ini diungkapkan oleh Wakil Ketua Umum PAN Bara Sibuan dalam konferensi pers di gedung DPR Kamis siang.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Bara mengaku pembahasan tentang arah koalisi akan segera dilakukan oleh partainya.
Ketika ditanya terkait pertemuan antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dengan Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Rabu siang yang lalu.
Bara enggan membenarkan bahwa pertemuan itu merupakan sinyal PAN angkat kaki dari koalisi Prabowo.
Apakah benar Partai Amanat Nasional tengah membuka opsi untuk keluar dari koalisi Prabowo Sandi dan bergabung dengan kubu Jokowi?
Untuk mengonfirmasinya, kami sudah tersambung dengan Wakil Ketua Umum PAN, Bara Hasibuan. Selamat malam, Bang Bara.
Selamat malam, Budi.
Bang Bara, jadi seperti apa situasinya terkini?
Bagaimana situasi atau
Suasana hati Partai Amanat Nasional, apakah betul akan segera keluar dari koalisi?
Presiden sudah selesai, ya kan?
Memang kita kan bagian dari koalisi pada pemilihan presiden.
Langkah selanjutnya bagaimana nanti kita akan tentukan.
Yang jelas kemarin Ketua Umum kami Zulkifli Hasan bertemu dengan Presiden Jokowi.
Dan itu suatu langkah yang sangat bagus dan positif untuk bisa bagaimana kita semua.
Menenangkan situasi di lapangan yang memang masih panas ini.
Jadi bahwa kedua tokoh ini bersedia untuk bertemu, itu menunjukkan bahwa memang mereka adalah.
Negarawan yang menempatkan kepentingan bangsa di atas kepentingan partisan. Ya.
Itu untuk menenangkan situasi di bawah yang lagi panas atau memang membuka opsi-opsi?
Atau posibilitas posibilitas kerjasama politik.
Dalam politik kan segala opsi, possibilities ya, kemungkinan itu.
Selalu ada ya dan.
Politik itu kan dinamis.
Yang jelas memang kan koalisi ini adalah koalisi untuk pemilihan presiden.
Presiden sudah selesai, nah sekarang bagaimana kita memastikan bahwa ini kan.
Proses ini belum selesai ya.
Kita masih, KPU masih melakukan proses rekapitulasi suara.
Sampai bulan depan, sampai bulan Mei.
Jadi kita harus memastikan bahwa proses ini juga berlangsung secara damai, secara transparan.
Tapi opsi itu dibicarakan nggak Bang Bara dalam pertemuan presiden dengan Pak Zul?
Tidak, kan itu ada beberapa juga ini lain kan, ada beberapa.
Ada Ketua Umum Nasdem Surya Paloh, juga ada Sekjen PDIP, Mas Hasto.
Jadi yang jelas memang sudah bertemu dan itu adalah suatu signal yang positif ya bagi kita semua.
Bahwa mereka bersedia untuk duduk bersama untuk kepentingan bangsa.
Nanti bagaimana langkah selanjutnya nanti akan.
Kami tentukan setelah.
KPU mengumumkan hasil resmi dari.
Kalau masyarakat terutama konstituen PAN, masyarakat Indonesia ingin tahu seberapa besar posibilitasnya.
Jadi kita punya sedikit bayangan gitu lah.
Nggak bisa kasih presentasi, jadi kita kan harus bersabar dulu.
Oke, sabar ya.
Proses ini belum selesai.
Bang, terakhir sekali.
Kapan jadi kita tunggu keputusannya PAN ini?
Apakah akan belok kanan atau belok kiri?
Semua ada waktu dan momentum ya.
Baik, semua indah pada waktunya kalau kata apa pepatah-pepatah Minang lama.
Terima kasih Bang Bara Hasibuan atas konfirmasinya malam hari ini.